Seorang calon haji asal Pidijaya bernama Muslim bin Abdul Wahab Salam meninggal dunia.
Di dalam pesawat sesaat sebelum pesawat mendarat di Bandara Amir Muhammad Abdul Aziz, Madinah, Rabu.
Dini hari. Almarhum merupakan calon haji kloter pertama Aceh. Rabu siang, para tetangga dan kerabat
Serta sanak saudara mulai berdatangan melayat ke rumah duka di Desa Rungkom, Kecamatan Meureudu,
Kabupaten Pidijaya, Aceh. Istri almarhum sempat pingsan saat mendengar kabar suaminya meninggal.
Dunia di Arab Saudi. Habis sembahyang subuh turun pesawat tadi. Sudah itu orang yang rombongan.
Suhaimi dan serta regu-regunya udah nggak bisa ikut lagi, memang tidak boleh diikut lagi oleh.
Medis di Makkah Mukarramah.
Selanjutnya, abang tidak dimakam di sini. Berita daripada Arab Saudi, abang dikubur di Makkah Mukarramah.
Kepala Kantor Kemenag Pidijaya membenarkan adanya seorang calon haji Pidijaya yang meninggal dunia di
Madinah. Kini seluruh proses fardu kifayah dilaksanakan di Madinah termasuk pemakaman. Almarhum memiliki
Penyakit asam lambung atau GERD. Almarhum merupakan calon haji pengganti dari orang tuanya yang tidak sempat berangkat.
Karena meninggal dunia tahun lalu.
Tangis haru pecah saat jenazah Samsinah binti Usman Hasbullah.
Calon haji kloter pertama embarkasi Banjarmasin yang wafat dalam perjalanan menuju Tanah Suci.
Tiba di kampung halaman Selasa sore.
Calon haji asal Desa Galumbang, Kecamatan Juai, Kabupaten Banjarmasin.
Yang berusia 50 tahun itu meninggal dunia sesaat sebelum pesawat mendarat.
Untuk transit di Bandara Kuala Namu, Medan.
Samsinah langsung dimakamkan di pemakaman keluarga tak jauh dari tempat tinggalnya.
Almarhumah meninggal dunia karena kondisinya kurang fit, terlebih sebelumnya ia mengalami sakit.
Karena prosesnya kalau sudah masuk embarkasi haji, maka prosesnya itu wafat dalam perjalanan.
Jadi tidak ada pergantian.
Berarti itu uang kembali atau seperti apa?
Klaim asuransi bahasanya Pak.
Besarnya presentasi jemaah calon haji yang tergolong berisiko tinggi.
Membuat pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan dan panitia penyelenggara ibadah haji.
PPIH setempat memberikan perhatian khusus.
Tim Liputan CNN Indonesia.